Hai, good morning pemirsa. Wah, Lebaran dikit lagi nih. Kalau saya sih ya termasuk golongan yang
Belanjanya injury time. Sebentar lagi hari H. Mau cari baju, terus apa ya? Perlengkapan.
Sholat plus juga kue-kue kering nih untuk dinikmati bersama dengan keluarga. Nah, kalau deket-deket
Hari H seperti sekarang, kira-kira apa perbedaannya ya? Jangan-jangan bisa dapat.
Harga yang lebih murah gitu, udah mulai promo. Ya udahlah sekarang. Oke Kak, ditonton dulu aja Kak.
Pusat grosir di Thamrin ini terbagi jadi beberapa zona. Busana muslim, perlengkapan haji dan umroh,
Hingga Pusat Batik Nusantara. Semua tenan buka setiap hari dari jam 9 pagi sampai jam 10 malam. Siapin tenaga.
Dan budget cukup aja buat keliling. Baju lebaran, baju koko, baju gamis, terus baju buat anak.
Anak sama ngasih buat hadiah bu guru. Terus kenapa pilihnya ke sini? Karena dari model-modelnya juga.

Boleh, silakan mampir belanja. Wah.
Kalau saya pertama-tama mau cari baju muslim sarimbit alias seragaman sama suami dan anak.
Saya mau cari yang premium, model dan harganya.
Area Ladies Market tujuannya.
Jadi sekarang tuh minat pasar lagi ke warna-warna pastel.
Pastel, iya. Kebanyakan hijau sage sih Kak, hijau-hijau kayak gini.
Wah, ini ada semua lengkap nih.
Tapi kalau ini kita udah habis.
Ya, paling tuh yang banyak tuh yang ini Kak, model ini.
Oh, oke. Duh, itu dia ya.
Kalau misalnya belanja-belanja deket-deket hari H ya akhirnya udah keburu nggak lengkap deh.
Untuk seragaman, kebanyakan pembeli memesan warna hijau sage dengan bahan yang flowy dan adem.
Modelnya pun sama dengan gamis anak dan berwarna senada dengan kemeja koko ayah anak.
Gak mau seragaman? Model gamis inner plus outer dengan banyak renda ini paling laris.
Pembelinya banyak berasal dari luar Pulau Jawa.
Detailnya dihiasi payet, jadi makin manis ya.
Mau yang murah meriah? Coba deh ke Pasar Tasik di lantai 5.
Tiap Senin Kamis, lantai ini kedatangan pedagang tambahan.
Langsung dari Tasik dan mulai buka.
Dari jam 5 pagi.
Mayoritas pedagang menjual hijab.
Soal harga tetap harga pas ya, nggak bisa nawar.
Tapi kalau mau harga lebih murah, ya beli aja grosiran per seri.
Nggak rugi sih beli banyak buat stok.
Untuk bahan voal yang lagi hits ini aja banyak banget pilihan motifnya.
Dan tidak sama satu dengan lainnya.
Buat yang tipe satset satset, ini cocok.
Hijab berbahan jersey instan.
Pilih deh hijab segitiga ini.
Nah, untuk yang senang bergaya syar'i, pasti pilih yang satu ini nih.
Berukuran panjang dan lebar, terasa nyaman.
Kita intip mukena sama sajadah buat sholat.
Mukena berbahan Armani Silk mendominasi.
Mulai dari yang sederhana, penuh renda, sampai motif.
Semua model mukena diklaim laris manis.
Tergantung permintaan pembeli.
Dan sampai saat ini ratusan potong sudah terjual.
Mau yang gak pasaran?
Di toko ini ada mukena Armani Silk berhias bunga hasil sulaman tangan loh.
Simple tapi mewah.
Kalau travel size itu biasanya.
Ada yang polos, ada yang motif juga.
Bahannya apa ini?
Tapi ini juga paling laris, paling diburu.
Laris juga yang kayak gini yang lagi banyak dicari karena dia bermotif.
Jadi ini juga yang lagi zaman sekarang ya Bu ya.
Iya, lagi zaman sekarang.
Biasanya kan kalau misalnya yang berhijab itu mereka nggak mau lepas hijabnya.
Langsung pakai mukena. Nah, ini bisa nih dibuka aja ya.
tapi kalau misalnya seperti ini
Seperti saya nggak berhijab.
Tinggal dipakai aja.
Tuh, jadi nggak perlu punya dua macam mukena.
Untuk sajadah dijual di toko terpisah.
Perbedaan harganya berdasarkan jenis bahan, ukuran, dan ketebalannya.
Termurah sajadah dalam kemasan tabung ini.
Berbahan dasar kain tambang, mudah dilipat dan tidak makan tempat.
Cocok untuk hampers.
Wah,
Nih, di sini sih bukan sentranya kue-kue ya.
Tapi kenapa enggak kalau misalnya saya tadi beli baju langsung ya kan?
Sekali lagi 2-3 pulau terlampaui.
Sekalian jalan kita langsung beli kue-kue.
Kalau kiloan gini kan pasti harganya jadi bisa kita sesuai dengan budget.
Dan banyak jenisnya, kita lihat ya.
Sebetulnya saat Ramadan ada bazar kue kering dalam toples.
Tapi yang kiloan lebih banyak pilihan.
Dan ada kue jadulnya.
Aduh, auto bingung, semuanya kelihatan enak.
Spesialnya sih nastar.
Nastar, kue lidah kucing ini.
Terus ini pun juga sama.
Oke, jadi emang semuanya pasti ada ya.
Tapi kalau nastar kayaknya bukan dikiloin gitu ya, Mbak ya?
Kalau yang nastar yang kan ada dua jenis.
Kalau yang ini itu kan kayak nastar juga.
Tapi dia lebih ke kayak cookies gitu.
Aku mau dong, Mbak, beli.
Akhirnya saya pilih membeli nastar versi cookies.
Yang selai nanasnya ada di antara tumpukan adonan.
Kue bangkit berwarna coklat yang lumer dan jarang ada.
Kue gembros kesukaan anak-anak.
Dan si wajib ada kacang bawang.
Totalnya gak sampai 400 ribu rupiah lah pemirsa.
Jadi deh lebaran.
Terima kasih ya.
Terima kasih, Mbak.
Yeay, akhirnya sudah selesai ya kan.
Saya sudah selesai belanja untuk persiapan Lebaran nanti.
Langsung deh, tinggal menghitung hari menuju Hari Raya Idul Fitri.
Tapi kayaknya yang paling penting adalah jangan lupa sebelum berangkat ke pusat perbelanjaan.
Listing tuh apa-apa aja yang dibutuhkan.
Jangan sampai kalap, nggak fokus, bingung.
Akhirnya cuma lama di tempat tapi nggak beli apa-apa atau terlalu banyak membeli.
Tim Liputan CNN Indonesia.